Konstruksi perkaranya yang diduga telah terjadi adalah sebagai berikut.
Pada tanggal 21 September 1998, karena ini memang kasus yang lama.
BPPN dan SJN melakukan penandatanganan penyelesaian pengambil alihan pengelolaan Bank Dagang Negara Indonesia (BDNI).
Dalam MSAA tersebut disepakati bahwa BPPN mengambil alih pengelolaan BDNI dan SJN.
Sebagai pemegang saham pengendali sepenuhnya bertanggung jawab untuk menyelesaikan kewajibannya.
Baik secara tunai.
Maupun berupa penyerahan aset.
C. Jumlah kewajiban SN selaku pemegang saham pengendali PSP BDNI adalah 47 triliun 258 miliar.
Kemudian kewajiban tersebut dikurangi dengan aset sejumlah 18.
Triliun 850 miliar, termasuk di antaranya pinjaman kepada petani atau petambak sebesar 4,8 triliun.
Aset senilai 4,8 triliun ini direpresentasikan SJN seolah-olah sebagai piutang lancar.
Dan tidak bermasalah.
Salah. Namun setelah dilakukan financial due diligence dan legal due diligence, disimpulkan.
Bahwa aset tersebut tergolong macet sehingga dipandang terjadi misrepresentasi. Artinya aset.
Yang dijaminkan tersebut tidak lancar. Namun atas hasil financial due diligence dan legal.
Due diligence tersebut, BPPN kemudian mengirimkan surat yang intinya mengatakan bahwa SJN telah
Melakukan misrepresentasi dan meminta SJN menambah aset untuk mengganti kerugian yang
Diderita oleh BPN tersebut. Namun SJN menolak. Pada bulan Oktober 2003, agar rencana penghapus bukuan
Piutang petambak di Pasena.
Bisa berjalan, maka dilakukan rapat antara BPN dan pihak SJN yang diwakili oleh istrinya ITN.
Serta pihak lain. Pada rapat tersebut, ITN menyampaikan bahwa SJN tidak melakukan misrepresentasi.
Kemudian pada bulan Februari 2004 dilakukan rapat kabinet terbatas yang
BPN melaporkan dan meminta pada Presiden Republik Indonesia agar terhadap sisa utang petani tambak.
Dilakukan write off atau penghapus bukuan, namun tidak melaporkan kondisi misrepresentasi dari.
SJN. Ratas tersebut tidak memberikan keputusan atau tidak ada persetujuan terhadap usulan write off dari BPN. Ini penting bahwa berdasarkan rapat terbatas tersebut tidak.
Setelah melalui beberapa proses, meskipun Ratas tidak memberikan persetujuan pada tanggal
Menandatangani akta perjanjian penyelesaian akhir yang pada pokoknya berisikan pemegang saham telah menyelesaikan seluruh kewajiban sesuai dengan yang diatur dalam MSAA.
Pada tanggal 26 April 2004, Safruddin Arsyad Temenggung menandatangani surat nomor SKL 22 garis miring PKPS BPPN garis miring 0404 perihal pemenuhan kewajiban pemegang saham kepada SJN.
Hal ini mengakibatkan hak tagih atas utang petambak di Pasena menjadi hilang atau hapus.
Selanjutnya pada 30 April 2004, BPPN menyerahkan pertanggungjawaban aset kepada Kementerian Keuangan yang berisikan hak tagih hutang petambak PT CDC, mohon maaf, DCD, dan PT WM.
Yang kemudian oleh Dirjen Anggaran Kemenkeu diserahkan kepada PT Perusahaan Pengelola Aset PT PPA.
Pada tanggal 24 Mei 2007, PPA melakukan penjualan hak tagih hutang petambak plasma senilai 220 miliar.
Padahal nilai kewajiban SJN yang seharusnya diterima negara adalah 4,8 triliun.
Sehingga diduga terjadi kerugian keuangan negara.
Yang terjadi adalah.
4,58 triliun.
Sebagai pemenuhan hak tersangka, pada 17 Mei 2019, KPK telah mengirimkan informasi pemberitahuan dimulainya penyidikan.
Dengan tersangka SJN dan ITN pada para tersangka ketiga lokasi di Singapura dan satu lokasi di Indonesia.
The Oxley Singapura.
Kelani Road, Singapura.
Dan rumah yang bersangkutan di Simpruk, Grogol Selatan, Kebayoran Lama, Jakarta, Indonesia.
Keempat lokasi tersebut dianggap sebagai.
Kediaman atau kantor.
Yang bersangkutan.
Mengapa tidak diberikan kepada satu lokasi saja?
Karena kita menganggap bahwa seharusnya dari keempat lokasi itulah.
Yang sebaik itu merupakan kediaman maupun dari kantor yang bersangkutan.
Dikarenakan tersangka SJN diduga sebagai pihak yang diperkaya 4,

maka kpk akan memaksimalkan upaya asetnya untuk memperkuatkan keuangan negara
Akan memaksimalkan upaya aset recovery.
Agar uang yang dikorupsi dapat kembali kepada masyarakat melalui mekanisme pemulihan keuangan negara.
Dalam proses penyidikan yang dilakukan sejak 13 Mei 2019 ini.
Telah dilakukan pemeriksaan terhadap 3 orang saksi dari pihak swasta.
KPK juga mengingatkan kepada para tersangka jika memiliki itikat baik.
Agar bersikap kooperatif dengan proses hukum ini.
Dalam penyidikan ini, KPK memanggil tersangka secara patut sekaligus sebagai pemenuhan hak tersangka.
Dan memberikan ruang kepada tersangka atau yang lawyer yang akan mewakilinya.
Untuk memberikan informasi atau bahkan sangkaan terhadap perkara yang menjeratnya.
Hal ini merupakan upaya KPK untuk tetap.

Imbang kepada pihak yang.

Bukti-bukti sebaliknya. Namun jika

namun jika hal tersebut tidak digunakan
KPK akan terus melakukan penyidikan dan proses hukum lanjutan sesuai dengan hukum acara yang berlaku.
kpk juga mengingatkan agar semua pihak menghilangkan penghukuman keuangan negara

Semua pihak menghormati proses hukum sehingga tidak terdapat upaya-upaya untuk menghambat penanganan perkara ini.
Demikian, dan sebelum saya tutup, KPK sekali lagi berharap kepada dua orang yang ditetapkan tersangka hari ini untuk kooperatif.
Kalau bisa, kalau sebaiknya untuk menghadiri panggilan yang disampaikan oleh penyidik-penyidik KPK.
Demikian atas perhatiannya, mohon maaf kalau ada beberapa kekeliruan. Silakan Mas.
Terima kasih Pak Laode dan Pak Saud. Kita buka langsung ya sesi tanya jawab kalau ada teman-teman yang bertanya.
Maksimal dua sesi saja.
Cukup dua orang ya, silakan.
Demikianlah pernyataan pers dari KPK terkait kasus korupsi bantuan likuiditas Bank Indonesia atau BLBI.
KPK menyatakan bahwa penetapan Syamsul Nur Salim merupakan pengembangan dari perkara korupsi penerbitan surat keterangan lunas atau SKL BLBI pada Bank Dagang Negara Indonesia BDNI.
Yang membuat mantan Kepala Badan Penyehatan Perbankan Nasional BPPN Syafruddin Arsyad Tumenggung divonis 15 tahun di.
Sedangkan dalam kasus SKL BLBI terhadap BDNI yang menjerat Syafruddin, kerugian uang negara diperkirakan sebanyak 4,58 triliun rupiah.